Bos Bubun udah bayar hutangnya, tapi baru setengah.
Bos Bubun motornya udah nggak ada.
Mungkin dia bayar hutangnya yang baru setengah itu dari hasil kejual motor.
Terus sekarang bos Bubun.
Waktu Pak Junaidi mau ketemu bos saeb, saya ada.
Kamu kenal Saeb?
Kamu lagi apa di sana?
Saya anak buahnya.
Suatu hari, waktu operasi,
Saya ngasih kode aman karena saya yakin situasi dan kondisinya sudah aman.
Tapi begitu Marina mau beraksi, ada yang lihat dan negur Marina.
Saya sama Marina akhirnya tetap selamat.
Waktu Pak Junaidi nyari bos saeb, bos saeb udah keburu tahu.
Sama Marina juga.
Pak Junaidi masih mau nyari bos saeb?
Saya tahu markas baru bos saeb.
Dendam sama Marina.
Sama bos saeb juga.
Karena bos saeb seolah-olah berpihak ke Marina dan sama sekali nggak ngebela saya.
Gak usah takut.
gimana kabarnya firman sah fitra
belum ada kabar

berarti ini pas kelas
Ini hasil ronsennya keluar.
Kang Murad yang mau ngambil.
Belum tahu, Kang.
Kalau kamu telpon Murad.
Kamu mungkin jadi tahu.
Sudah ngambil hasil ronsen.
Kang Firman Sahpitra.
Kamu nelpon saya di sebelah Kang Mus.
Tadi sudah langsung saya kasih ke si Pipit.
Gak ada tulang yang patah atau retak.
Hasil ronsennya sudah diambil.
Nggak ada tulang yang patah atau retak.
Uang Sylvia udah balik.
Tapi baru setengah.
Masih ada kerjaan?
Bisa jemput saya?
Jemput di mana?
Di rumah Iding.
Memangnya motor kamu ke mana?
Dipinjam bos bubun.
Gak ada ongkos.
Tadi mah masih punya.
Sepuluh ribu.
Tapi udah dipakai buat beli bensin.
Nanti saya ke rumah Iding.
Bos Bubun udah bayar hutangnya.
Tapi baru setengah.
Bos Bubun motornya udah nggak ada.
Mungkin dia bayar hutangnya yang baru setengah itu.
Dari hasil kejual motor.
Terus sekarang Bos Bubun pakai motornya Jack.
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang.
Cirebon, Tasik, Semarang.
Bukannya udah diambil alih sama.
Siapa namanya yang tadi ke sini?
Iya. Kok Bos Bubun masih ke sini?
Kang Cecep bilangnya terminal dia ambil alih.
Nah, sekarang Bos Bubun udah muncul.
Sekarang terminal udah dipegang lagi sama Bos Bubun.
Gak usah bingung.
Dicari Kang Cecep sama Willy.
Udah ketemu belum? Belum.
Kalau nanti datang, kamu tanya-tanya.
Bukan makan apa.
Di warung yang kemarin saya ke sana.
Udah berapa hari ini kamu makannya di sana terus?

kalau gak enak saya gak akan kesana terus
Kalau nggak enak, saya nggak akan ke sana terus.
Maksudnya mau diajak?
Jak.
Kalau kita tinggal aja.
Dia udah dewasa.
Sa.
Minggir, minggir. Kenapa?
Di jalan. Mau ke mana?
Ada keperluan sebentar. Nanti balik lagi.
Kan barusan saya bilang sebentar.
Lagi pergi dulu.
Katanya ada keperluan sebentar.
Ya udah, kamu tunggu aja.
Motor kamu dipinjam Bos Bubun.
Gak tahu. Saya curiga gak bakal balik hari ini.
Makanya saya minta.
Jangan-jangan gak bakal dipulangin.
Cuma itu satu-satunya harta kekayaan saya.
Bos Bubun tadi bayar hutangnya ke Sylvia.
Tapi baru setengah.
Mungkin uangnya dari hasil dia jual motor.
Karena dia udah gak punya motor.
Kalau kamu yakin motor kamu nggak bakal balik lagi hari ini.
Motor nggak bakalan balik lagi ke kamu.